Kita bersyukur ya, negara kita sekarang ini telah melangkah maju.
Untuk memberikan fasilitas terhadap umat Islam.
Tapi juga sekaligus saya ingin mengingatkan kepada kita semuanya.
Rekan-rekan kita, saudara kita yang beragama non muslim.
Tidak perlu merasa risih dengan maraknya produk halal ini.
Insya Allah kalau semakin maju perekonomian umat Islam ini kan juga secara global.
Nasional ini kan juga nanti akan bermanfaat untuk kita semuanya.
Saya ingin mengingatkan bahwa mari kita memanfaatkan masjid itu bukan hanya untuk tempatnya beribadah.
Tetapi yang sangat penting untuk mensosialisasikan jaminan produk halal ini.